Ini kan rumahku. Pacar lu ngapain di sini?
Gak mau, gak mau.
Ampun, ampun.
Kasihan lagi tidur.
Sumpah deh, gue gak ngerti pertanyaan lo tuh apa ya.
Kita kan udah dewasa, Dew.
Lu juga temen gue kan.
Kalau lo gue siap bantu kok.
Maksud lo tuh butuh apa?
Ndre, please ya. Gue tuh mau ketemu bos.
Jadi tolong lo jangan bikin gue marah.
Kalau lo marah, lo tuh kelihatan seksi.
Tenang aja, kegagalan adalah sukses yang tertunda.
Sih, Pak.
Bapak ada di sini.
Ini Pak, ada laporan pemasukan dan juga.
Pengeluaran company.
Kita silakan Bapak mau cek.
Apanya maksud Bapak?
Gak enak ya jadi janda.
Maaf, Pak, saya nggak ngerti maksud Bapak.
silahkan pak di cek
Besok malam temenin saya ya.
Ada meeting dengan klien saya dari Surabaya.
Udah deh, kenapa sih mentang-mentang gue janda?
Kayaknya semua laki-laki tuh pikirannya ngeres semua.
Kebutuhan janda tuh besar banget.
Bikin makanan.
terima kasih aponi
terima kasih pak
kasar laki laki ganjan
Gue udah bilang baru pindah aja nih janda.
Udah bikin masalah.
Lihat aja, laki kita udah kayak kambing dicocok hidung.
Lama-lama kampung kita jadi kampung mesum.
Aduh, kita usir dia.
Apa-apaan sih kamu? Ah.
Ngapain kamu di sini? Saya panggil security loh.
Wi, gue pengen balik sama lo.
Saya udah nggak percaya.
Wi, dari dulu sampai sekarang juga gue cinta sama lu kok.
Kamu mau balik lagi sama saya bukan karena kamu mencintai saya.
Tapi karena kamu uangnya sudah habis, kalah judi kan?
Tuh kan, bener.
Kamu kalah judi, uangnya habis.
Terus mau minta uang.
Gue kan pengen balik sama Dewi.
Kalau gue balik kan, ya gue dapatnya nggak segini.
Pasti lebih banyak.
Oke, saya kira cukup sekian untuk pertemuan kali ini.
Mudah-mudahan di bulan depan kita bisa lebih tingkatkan penjualan kita.
Oke.
Gimana? Kamu udah siap?
Siap maksud Bapak?
Saya kira kamu sangat membutuhkannya.
Separuh nafasku terbang bersama dirimu saat kau tinggalkanku. Salahkanku, salahkah aku bila ku Keluar, cepat.
Pak, udah minum, Pak.
Bayar kamu. Cepat keluar. Itu istri saya.
Ayo cepat keluar.
Itu istri saya, Pak.
Thank you.
itu istri saya pak
Boleh minta airnya nggak?
Pulang dulu ya.
Ini kan rumahku.
Pacar lo ngapain di sini?

Bisa. Nggak mau, nggak mau, nggak mau.
Ke mana kamu?
Pak, saya kan udah bilang sama Bapak kalau saya ini bukan seorang pelacur.
Allah, gak usah pura-pura deh.
Saya tahu kamu sangat membutuhkannya.
Dan kamu sudah lama tidak dilayani, kan?
mencintai dokter dan tinggal dua patricia terus tuh
per reconciliation pulang atau aku bunuh vu